Bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, Ibu Brigadir Yosua menangis di
Pusara makam almarhum di Kompleks Pemakaman Umum Desa Sukamakmur, Kabupaten Muaro Jambi.
Rosti Simanjuntak histeris mengenang anak keduanya itu. Keluarga meminta pemulihan.
Nama baik almarhum. Jadi pahlawan kau sayang. Merdeka Indonesia, nah, tapi kau masih disiksa terus, nah. Mana?
Kemerdekaan itu, sayang. Kematian Brigadir juga menyisipkan teka-teki aliran dana di rekening.
Almarhum. Kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua mengaku heran saat mengetahui rekening milik
Korban pembunuhan masih melakukan transaksi keuangan pasca penembakan di rumah dinas Irjen.
Ferdy Sambo. Kamarudin Simanjuntak menduga 4 rekening milik Brigadir Yosua sempat dikuasai oleh
Salah satu tersangka dan melakukan transaksi saat Yosua sudah meninggal. Bahkan nilai total
Transaksi itu mencapai 200 juta rupiah. Ada 4 rekening daripada almarhum ini dikuasai atau dicuri oleh.
Terduga Ferdy Sambo dan kawan-kawan. Handphonenya, ATM-nya di 4 bank. Tak hanya itu, pihak keluarga
Mengaku ada sejumlah barang milik Brigadir Yosua yang belum dikembalikan. Setidaknya ada 6 jenis
Barang yang disita untuk dijadikan alat bukti, yakni 2 unit handphone, jam tangan, tas, dompet,
Kartu identitas kedinasan, dan uang tunai sebesar Rp62.587.000. Yang disita kalau nggak salah 62 juta sekian. Disita penyidik itu.
Iya. Ada alasannya?
Ya belum tahu, tidak ada alasan. Katanya untuk bukti.
Harapan Om dengan duit itu? Pokoknya yang tidak bersangkut paut dengan penyidikan.
Segera dikembalikan, ya gitu aja. Keluarga meminta penyidik Mabes Polri mengembalikan barang-barang pribadi.
Milik almarhum jika tidak ada sangkut pautnya dengan penyidikan. Tim Liputan CNN Indonesia.